Berikutnya ratusan karyawan pabrik elektronik Epson di kawasan industri East Java Industry Park Cikarang Selatan, Bekasi, Jawa Barat terkonfirmasi positif COVID-19.
Aktivitas industri dihentikan sementara mulai 18 September hingga 2 Oktober 2021.
Hingga Senin siang, tim Satgas Penanganan COVID-19 Kabupaten Bekasi mencatat ada 369 karyawan yang terkonfirmasi COVID-19.
Dari jumlah ini, 280 di antaranya merupakan warga Kabupaten Bekasi.
Sisanya adalah warga Karawang dan Kota Bekasi.
Hingga kini Satgas masih melakukan screening terhadap ribuan karyawan dan keluarga.
Klaster Epson merupakan satu dari 46 klaster industri di Kabupaten Bekasi dan merupakan klaster industri terbesar di Jawa Barat.
Dari 46 klaster ini, ada 800 karyawan yang terkonfirmasi positif COVID-19.
Sejumlah karyawan yang terkonfirmasi positif.
Dikarantina di dua hotel di Jababeka.
Awalnya kasus ini adalah ketika di awal bulan September ada pertemuan di sana.
Di mana pada saat itu hadir narasumber dari luar.
Tanpa gejala, kemungkinan besar mungkin pada saat itu ada sudah terkonfirmasi, tapi kan tanpa gejala.
Narasumber ini interaksi, beberapa hari kemudian di sana ada beberapa orang yang bergejala.